Dan terkait kelangkaan BBM jenis premium di Provinsi Lampung serta Riau pada awal Maret ini.
Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas BPH Migas mengaku telah memerintahkan PT Pertamina.
Untuk dapat mendistribusikan jenis bahan bakar khusus penugasan sesuai dengan alokasi 2018.
Yakni 7.500 kiloliter untuk mencukupi kebutuhan premium masyarakat.
Anggota Komite BPH Migas Henry Ahmad menjelaskan tahun 2017 BPH Migas menetapkan kuota premium.
Di luar Pulau Jawa, Madura, dan Bali sebesar 12,5 juta kiloliter.
Tahun ini kuota BBM beroktan 88 untuk penugasan di luar Jawa, Bali, dan Madura tersebut ditetapkan sebesar 7,5 juta kiloliter.
Heri menambahkan dalam realisasi penyaluran premium oleh Pertamina ini hanya sebesar 5 juta kiloliter.
Dengan pertimbangan realisasi tersebut, BPH Migas tahun ini melebihkan kuota menjadi 7,5 juta kiloliter.
BPH Migas menilai realisasi.
Ini karena masyarakat sudah sadar bahwa mesin kendaraan yang diproduksi tahun 2000 ke atas telah membutuhkan BBM beroktan minimum 90.
Pihaknya mengingatkan Pertamina agar penyaluran suplai premium ke tiap kabupaten kota di luar Jawa, Bali, dan Madura tidak dikurangi.
Situasi yang terjadi. Yang pertama, ya, ada di beberapa wilayah yang memang diusahakan karena kekhawatiran nanti tidak cukup di akhir sampai akhir tahun, mereka coba buat suatu upaya untuk mengurangi pasokan dulu. Tapi yang kedua, itu dari SPBU-nya sendiri.
Masyarakat kayaknya bisa diarahkan ke Pertalite dan marginnya besar, mereka kadang-kadang tidak nebus.
Apa namanya DO premium, dia minta aja Pertalite.